Kita ke informasi selanjutnya, seorang hakim Pengadilan Negeri Surabaya meninggal dunia karena terpapar COVID-19.
Hakim bernama Muhammad Arifin tersebut wafat setelah sebelumnya sang istri meninggal dunia karena terpapar COVID-19.
Muhammad Arifin meninggal di rumah sakit di Semarang pada Rabu dini hari.
Menurut Humas Pengadilan Negeri Surabaya, Martin Ginting, 10 hari sebelum Hakim Muhammad Arifin wafat,
Sang istri terlebih dahulu meninggal dunia juga karena terpapar virus corona.
Pihak Pengadilan Negeri Surabaya meminta kepada Satgas COVID-19 Surabaya maupun Jawa Timur.
Untuk secepatnya melakukan tracing guna memotong mata rantai penyebaran virus corona di lingkup pengadilan.
Atas terjadinya kasus positif COVID-19 yang kesekian kalinya.
Pihak Pengadilan Negeri Surabaya akan kembali melakukan tes swab terhadap seluruh karyawan dan hakim.
Pengadilan Negeri Surabaya tidak akan melakukan lockdown.
Namun akan memberlakukan sistem bekerja dari rumah untuk ASN, karyawan, dan hakim secara bergantian.
Pada 15 Juni lalu, seorang hakim dan juru sita Pengadilan Negeri Surabaya meninggal dunia karena COVID-19.
Kemudian pada 9 Agustus ditemukan 6 ASN Pengadilan Negeri Surabaya positif COVID-19.
Dalam beberapa hari ke depan akan dilakukan swab ulang untuk seluruh aparatur atau ASN yang ada di pengadilan negeri.
Hal ini dilakukan untuk upaya meminimalisir, ya.
Penyebaran COVID yang ada di wilayah atau di area pengadilan.